Dan satu dari empat tersangka pelaku perampokan.
Disertai pembunuhan di Pulau Mas, Jakarta Timur.
Masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Tersangka Erwin Situmorang yang mengalami luka tembak di kaki.
Kamis pagi dipindahkan ke ruang perawatan Cendrawasih 1, Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Pemindahan ke ruang perawatan ini dilakukan.
Seiring dengan kondisi Erwin Situmorang.
Usai menjalani operasi pengangkatan proyektil peluru.
Yang bersarang di kakinya.
Sebelumnya pelaku perampokan sadis ini.
Sempat mendapat penanganan medis di IGD.
Sesaat setelah ditangkap pada Rabu kemarin.
Sementara jenazah tersangka perampokan.
Dan juga pembunuhan di Pulau Mas Ramlan Butar-Butar.
Masih berada di kamar jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Ramlan tewas ditembak akibat melawan petugas saat penangkapan.
Hingga Kamis pagi, belum ada pihak keluarga.
Yang mengambil jenazah Ramlan Butar-Butar.
Di kamar jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Tersangka tewas akibat melawan petugas.
Kepolisian saat disergap di kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Ramlan sendiri merupakan otak dari perampokan rumah mewah.
Di kawasan Pulau Mas, Jakarta Timur.
Yang mengakibatkan 6 orang meninggal dunia.